Lalu apakah bantuan kuota internet bagi guru dan siswa untuk pembelajaran jarak jauh semata menjadi solusi jitu mengatasi kendala pembelajaran jarak jauh yang selalu dihadapi di masa pandemi ini?
Kita akan bahas bersama Heru Purnomo, Sekretaris Jenderal FSGI.
Pak Heru, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Oke, pemberian kuota internet gratis 35, 40, 45 bagi guru dan siswa sudah disampaikan oleh Mendikbud kemarin.
Apakah dengan pemberian bantuan ini menyelesaikan masalah PJJ, pembelajaran jarak jauh yang selama ini menjadi hal atau faktor utama?
Terima kasih, Mbak Fani.
Langsung saya menjawab.
Seperti apa yang tadi.
Disayangkan siswa yang belajar sampai menuju ke hutan untuk mencari sinyal itu tidak masuk kategori penyelesaian masalah yang ada kucuran nilainya 7,2 triliun untuk belanja kuota, Mbak.
Siswa tersebut mempunyai HP Android, tapi juga punya pulsa.
Tetapi jaringan untuk internet di sana tidak ada.
Nah, jadi kalau seandainya untuk menyelesaikan masalah pembelajaran jarak jauh berbasis daring, untuk mereka itu, Mbak, kebutuhannya adalah koneksi internet.
Nah, maka dari itu pemerintah harusnya memetakan terlebih dahulu kebutuhan apa saja yang terkait dengan pembelajaran jarak jauh berbasis.
Daring ini, Mbak. Karena kebutuhannya begini, Mbak, setelah kami identifikasi dan kami diskusikan bersama dengan rekan-rekan FSGI, Federasi Serikat Guru itu, bahwa ada siswa yang punya HP, punya kuota, tetapi tidak bisa mengakses dalam pembelajaran jarak jauh berbasis daring karena sinyal tidak ada.
Ada siswa.
Yang punya HP, tetapi orang tuanya tidak mampu membelikan kuota.
Nah, kalau ini termasuk target.
Kemudian ada siswa punya HP, juga punya kuota, tetapi sinyalnya timbul tenggelam.
Jadi artinya bahwa kebutuhan mengenai PJJ berbasis daring itu tidak hanya semata untuk kuota. Gitu.
Oke, ini yang belum terjawab, ini yang belum terselesaikan kan Pak?
Artinya terkait dengan infrastruktur dan juga sarana.
Tidak semata soal pemberian bantuan berupa kuota internet setiap bulannya.
Tadi kalau misalnya Pak Heru sebutkan ada siswa yang punya HP tapi mungkin daerahnya di luar jangkauan internet atau misalnya di luar jangkauan sinyal sehingga ya percuma juga.
Ada kuota, ada handphone atau ada gadget tapi nggak bisa nangkep sinyal itu kan.
Tapi banyak juga kalau misalnya kita lihat belum semuanya, belum tentu semua siswa atau belum tentu semua guru, katakanlah mungkin di daerah-daerah seperti pelosok atau perbatasan.
Belum tentu semuanya memiliki handphone atau belum tentu semuanya memiliki smartphone yang juga bisa menjadi atau memadai lah ya untuk digunakan sebagai PJJ ini kan Pak Heru?
Kalau hanya sebatas teleponnya itu untuk
Telepon, Mbak, itu bisa karena jaringan di sana ada sehingga telepon bisa.
Tetapi kalau HP-nya Android, kemudian untuk akses internet karena antara sinyal internet dengan sinyal telepon itu kan berbeda, Mbak.
Ya, jadi yang dibutuhkan di sana itu sebenarnya adalah akses untuk internet.
Maka ketika kami FSGI sering menyuarakan bahwa
Pemerintah bersama dengan penyedia jaringan, baik Telkomsel, baik Indosat, baik XL, bersama-samalah untuk mendirikan jaringan baru.
Supaya di sana itu kuat sinyal untuk internetnya sehingga siswa itu bisa mengakses.
Nah, selanjutnya bagi siswa yang tidak punya HP bagaimana?
Mengadakan gerakan gerakan untuk hibah HP gitu loh.
Memberikan hibah HP kepada siswa agar siswa itu bisa menggunakan pembelajaran berbasis daring.
Karena saat sekarang sudah disiapkan atau disediakan oleh pemerintah mengenai kuotanya, kuota internetnya.
Jadi utamanya adalah infrastruktur untuk akses internet karena ini sangat strategis.
Ke depan, Mbak, ke depan ketika siswa itu mampu untuk mengakses internet di dalam pembelajaran dan.
Tidak hanya untuk pembelajaran, tetapi akses tersebut yang sampai pelosok-pelosok itu bisa dipergunakan untuk PPDB online.
Bisa dipergunakan untuk dapodik secara online, bisa juga untuk pelaksanaan transparansi BOS secara online.
Dan banyak sekali ini, Mbak, kebutuhan kegunaannya ketika jaringan-jaringan itu sangat merata di seluruh wilayah Indonesia.
Oke, selain kebutuhan infrastruktur tadi yang juga penting, kebutuhan terkait artinya kan tidak hanya penyediaan teknologi.
Seperti kuota internet tadi, tapi juga penyediaan penggunaan teknologi, kemudian penyajian materi.
Sekarang kan pasti kan role-nya kan modelnya pasti akan beda kan Pak Heru.
Ini juga harus dipikirkan bagaimana juga akhirnya semua guru, tenaga pengajar dan juga peserta didik bisa blend gitu dengan sistem ini.
Seorang guru yang sudah dilatih dengan blended learning ketika mau melakukan pembelajaran berbasis internet tadi dengan model blended learning.
Ketika jangkauan internet itu tidak sampai ke sana.
Nah, bagaimana ini problem itu loh, Mbak.
Maka satu sisi ketika infrastruktur itu sudah disiapkan, kemudian semuanya terkoneksi dengan
baiklah pemerintah menyediakan kuota bagi siswa untuk pembelajaran bagi yang tidak punya
kemudian yang tidak punya bagi yang tidak punya bagi yang tidak punya bagi yang tidak punya bagi yang tidak punya

Sisi lain, guru harus diberikan pelatihan supaya bisa menggunakan model pembelajaran yang berbasis internet seperti itu.
Nah, ketika ini menjadi komplit, Mbak, mungkin kendala-kendala yang terkait dengan pembelajaran berbasis daring ini sedikit demi sedikit bisa teratasi.
Nah, karena ini kan masih panjang itu, Mbak.
Oke, Pak Heru, tahun ajaran baru ini sudah satu bulan kurang lebih berjalan. Evaluasinya seperti apa PJJ ini?
Apa kesulitan kendala yang ditemukan?
Kami masih melihat, Mbak, bahwa PJJ berbasis daring ini pada fase pertama sebelum tahun ajaran baru seperti itu, setelah tahun ajaran baru sekarang pun juga masih belum berubah.
Jadi sama aja.
Masih sama aja di DKI, Mbak, guru-gurunya sudah dilatih dengan blended learning, dengan pendekatan seperti itu.
Nah, bagaimana yang di luar DKI, Mbak?
Kan karena negara Indonesia kan tidak hanya DKI aja.
Nah, begitu juga yang di DKI, guru-guru sudah mulai menggunakan pendekatan blended learning.
Tetapi persoalan mengenai kuota atau HP masih banyak juga.
Saya kebetulan kepala sekolah SMP Negeri 52 Jakarta.
Tetapi ketika saya mengidentifikasi ada beberapa siswa yang tidak punya HP.
Akhirnya sebagai alternatifnya di dalam pembelajaran itu.
Akhirnya meminjam kepada orang tuanya ketika orang tuanya sudah pulang dari bekerja.
Tetapi bagi orang tua yang tidak punya HP berbasis Android, anaknya juga tidak punya, akhirnya anaknya pergi ke tempat temannya untuk pinjam pekerjaan atau soal-soal atau latihan dan lain sebagainya, kemudian mengerjakan gitu.
Oke, kalau nggak ada perubahan seperti ini, mengkhawatirkan dong untuk dunia pendidikan kita, khususnya buat siswa dan juga siswi masih tersisa berapa? 4 sampai 5 bulan lagi kan sampai semester ini berakhir.
Betul, Mbak. Sering disampaikan lost generation kan seperti itu akan terjadi dalam arti begini, Mbak.
Sekarang bayangkan gini, kelas 9, eh kelas 11 di bulan Februari, Maret, April, Mei, Juni, setelah itu naik ke kelas 12, itu SMK, siswa SMK.
Selama dari Maret, April, Mei, Juni, kelas 11 SMK tadi tidak belajar sedikit pun di dalam ruang praktek. Padahal SMK itu basisnya kan praktek, Mbak.
Nah, ketika mereka tidak praktek, nah selanjutnya ini setelah naik kelas bulan Juli sampai sekarang mereka belum masuk. Artinya juga tidak praktek. Itu sudah kelas
Nah, ketika nanti ini pembelajaran sampai pembelajaran jarak jauh berbasis daring ini sampai bulan Desember dan Januari misalnya, bulan Desember dan
Januari. Nah, kemudian Desember baru buka. Kemudian siswa SMK kelas 12 itu masuk. Nah, selanjutnya mereka mulai praktek. Januari, Februari, Maret praktek.
Kemudian April sudah mulai ujian.
Setelah ujian mereka nanti selesai. Nah, artinya dari kelas 11, kelas 12 mereka praktek di bengkelnya masing-masing itu di sekolahnya itu minim sekali.
Ketika mereka lulus mencari kerjaan, kira-kira dunia industri itu apakah akan menerima mereka karena kompetensinya banyak yang tidak terlengkapi dengan keterampilan itu.
Nah, ini di depan mata ini, Mbak, di depan mata itu.
Nah, dengan kondisi seperti itu artinya bahwa ketika kondisi ini pembelajaran jarak jauh berbasis daring ini tidak segera diperbaiki, baik infrastrukturnya, kemudian cara mengajarnya atau gurunya ditingkatkan kualitasnya, ini membahayakan bagi capaian kualitas pendidikan gitu loh, Mbak.
Oke, terkait dengan penggunaan kuota internet bantuan ini.
Pengawasan penggunaan kuota agar penggunaannya tepat sasaran ini seperti apa?
Karena dikhawatirkan juga gini, dapat internet atau kuota internet gratis sekian banyak setiap bulan.
Harusnya kan sebenarnya digunakan untuk belajar, tapi bisa aja kan diselingi mungkin dengan main game gitu atau urusan urusan lain ya Pak Heru.
Bagaimana memastikan pengawasannya ini supaya tepat sasaran?
Kalau kami bersama teman-teman.
Mbak, untuk memastikan pengawasan seperti itu kan tergantung kepada orang tuanya ya, Mbak ya.
Orang tuanya, karena kan pembelajaran jarak jauh berbasis daring itu kan ada di rumah masing-masing.
Orang guru kan nggak bisa melakukan pengawasan.
Tetapi yang menjadi kekhawatiran kami, apakah sasaran untuk memberikan kuota yang 7,2 triliun itu jumlahnya besar untuk.
jumlahnya itu kan delapan sembilan mbak
Untuk perbaikan tunjangan sertifikasi guru.
Nah, sedangkan 7,2 itu dipergunakan untuk belanja kuota.
Kalau nggak salah seperti itu.
Yang kemarin itu yang disampaikan di DPR RI Komisi 10 itu.
Nah, kembali Mbak.
Setelah itu disampaikan secara resmi, maka edaran GTK tanggal 27 itu kan menyampaikan gini, Mbak.
Kepada kepala sekolah, kepada kepala satuan pendidikan.
Artinya kepada kepala sekolah agar segera meng-input data bagi siswa yang akan diberikan kuota.
Untuk itu pendataan harus melalui Dapodik.
Nah, baru disampaikan kemarin.
Hari ini baru bekerja.
Nah, paling lambat memasukkan data di Dapodik itu tanggal
Nah, ini sudah tanggal 28.
Apakah kira kira itu kepala sekolah yang ada di seluruh Indonesia itu secepat itu?
Nah, bagaimana di daerah-daerah yang tidak terjangkau internet tadi akan memasukkan nama-nama siswa melalui Dapodi?
Nah, ini kan kendala ini, Mbak.
Jadi masih banyak sekali kendala teknis di lapangan yang terkait mengenai distribusi kuota internet.
Atau sasaran dari kuota internet itu.
Ini kelihatannya masih banyak kendala teknisnya itu loh, Mbak.
Kalau seandainya tidak cermat, maka tidak akan tercapai dan tidak akan bisa terserap 7,2 triliun.
Belum tentu itu.
Semoga kendala-kendala ini cepat terselesaikan, cepat ditampung.
Karena ini menyangkut dengan hak pendidikan juga ya Pak Heru.
Terima kasih, Pak Heru.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.